Kayaknya bener itu cincinnya mama.
Kok cincinnya bisa ada di Kiki ya?
Katanya cincin itu ada di dalam mobil.
Ternyata kamu sudah kasih Mbak Kim.
Tapi mama seneng kok.
Ternyata kamu itu gercep juga yo.
Terima kasih banyak.
Serius naik motor?
Hati-hati, Mas. Kamu tenang aja.
Apa pun situasi yang aku hadapin, Mas.
Meski situasi yang penuh resiko dan bahaya seperti ini.
Entah kenapa kalau bareng sama kamu aku merasa aman.
Mama datang telat ya.
Yang penting mama kan sekarang ada di sini.
Sekarang kita mulai.
Mereka memang ibu dan anak kandung.
Dan Reina adalah anaknya Roy.
Saya senang lihat kamu tertawa senang seperti ini, Nin.
Tempat kamu memang di sisi Reina.
Sebagai malaikat pelindungnya.
Dan saya nggak akan biarkan kamu terlalu lama jauh dari kami.
Ya, males gua ke situ mulu, bosen. Terus ke mana? Mana?
Kalian ini kenapa ribut di sini ya?
Bukannya kalian ada kuliah?
Ada sih, Pak.
Kita masih ada kuliah pengantar ekonomi bisnis.
Dosennya nggak ada, Pak.
Bukannya ada Ibu Andin yang ngajar?

Itu dia, Pak.
Tapi Bu Andinnya malah pergi.
Iya sih Pak, katanya sih ada urusan yang penting.
Tanpa ngasih tugas kalian.
Kalau dikasih tahu.
Yang ada nggak boleh keluar lagi.
Kok bisa?
Bu Andin ninggalin kelas.
Bisa seenaknya gitu ya?
Kalau gini ceritanya.
Kredibilitas Andin sebagai dosen bisa hancur.
Ke Andin nih. Oke, siap, Mbak. Boleh matanya.
Satu lagi, Mbak, boleh lihat ya. Tangannya di pinggang tangannya ya.
Gara-gara pemotretan gue jadi gak bisa ngikutin Nino tadi pagi.
Mama nelfonin dari tadi.
Ma, Papa belum cerita ya soal pertemuan Papa sama Pak Thomas kemarin di Semarang.
Jadi gini, dia tuh ada rencana mau buka coffee shop.
Dan menurut papa tuh itu ide yang menarik sekali sih.
Nanti selain jual kopi untuk online, tapi juga ada dine in juga.
Dan juga kita akan jual cemilan.
Jadi prospeknya sih menurut papa bagus.
Menurut kamu gimana?
Elsa kenapa ya? Dari tadi nggak jawab telepon aku.
Aku cemas sekali. Aku harus segera bicara sama dia.
Kalau Nino mulai cari tahu soal pembunuhan Roy.
Ini bahaya sekali buat Elsa.
Kenapa ditanya diem aja?
Aduh maaf, aku nggak.
Aku nggak jelas ngedengarnya tadi soalnya pala aku agak pusing.
Mungkin karena semalam tidurnya nggak bener sih.
Pas, sebentar ya aku angkat teleponnya Elsa dulu.
Kok angkat telepon dari Elsa aja pakai pergi dulu?
Kamu tuh dari mana aja sih? Mama teleponin loh dari tadi.
Ma, aku tadi pemotretan dulu, ini baru selesai. Ada apa, Ma?
Ada sesuatu yang Mama harus bicarakan sama kamu.
Ini penting sekali, Elsa.
Soal pembunuhan Roy.
Ma, Mama di rumah kan?
Kalau misalkan mama di rumah lebih baik kalau ngobrolin itu.
Jangan ditelepon. Aku takut kalau papa dengar.
Oke, ya udah kalau gitu kita ketemu ya.
Ya udah kita ketemuan di Finland Cafe, Puri Plaza Mall ya, Ma.
Sejaman lagi ya.
Ya udah, kalau gitu Mama jalan sekarang. Kita ketemu di sana, sayang.
Aku sekalian jual aja deh sebelah anting yang dulu dititip sama Elsa.
Di sana kan ada toko perhiasan.

ya udah kita ketemu di sana

Mau pergi ketemu sama.
Elsa. Tadi dia.
ya udah kita ketemu di sana

Aku buat ngopi.

ya udah kita ketemu di sana

yaudah aese makasih untuk mat up
ayut mereka utuh
Dulu deh.
Apa ya, Nok?
Kalau ada yang mau kamu cari tahu.
Kamu cari tahu sendiri.
Jangan buka lagi luka lama itu.
Andin juga gak mau, Papa juga gak mau.
Aku bisa menyelidiki soal pembunuhan Roy.
Tapi Papa Surya selalu aja.
Ngelarang aku untuk deket deket sama Andin.
Padahal keterangan Andin.
Itu sangat aku butuhkan.
Enggak juga, Pak. Ada apa ya, Pak?
Hadiah buat mama.
Besok lusa mama kan ulang tahun.
Emang papa udah mikirin?
Mau ngasih hadiah apaan?
Mungkin anting ya?
Kalau aku sih.
Mikirnya anting, Pak.
Suka gonta ganti anting, Pak.
Ya udah, kalau begitu.
Tolong kamu cariin anting berlian.
Nanti uangnya papa transfer.
Udah, Pak, gampang kalau soal itu.
Yaudah nanti aku beliin ya.
Ya udah, makasih ya, No.
Mending sekalian ke mall aja kali ya.
Nyari hadiah buat mama.
Time is
Up.
Waktunya sudah habis.
Kira-kira siapa yang paling enak fried chickennya ya?
ini yang terbaik
ini yang terbaik
Congratulations.
Hehehe.
ini yang terbaik
ini yang terbaik
Kamu pinter sekali.
Ya dong, anak mama ini kan hebat.
Ternyata anak papa pinter masak ya.
Mama kangen sekali sama kamu.
Aku juga kangen banget kok.
Hallelujah.
Mama tunggu kamu pulang ke rumah ya.
Mama masih nunggu kepulangan aku?
Kalau mama udah tahu masa lalu aku, Ma.
Kalau Mas Al aja nggak percaya.
Kalau aku bukan pembunuh Roy.
Maaf ya, Ma, aku belum bisa ngambil keputusan sekarang.
Nanti aku akan kabarin secepatnya.
Kita semua akan menunggu kamu.
Dan mama gak akan pernah bosan.
Untuk menunggu menantu mama pulang kembali ke rumah.
Gue terus berusaha mengkikis dendam gue.
Tapi apa mama bisa menerima hal itu?
Cepat atau lambat semua akan terungkap.
Dan saat mama tahu.
Gue gak bisa bayangin apa yang akan terjadi.
Wah, lu parah banget, Din. Udah, mendingan lu sekarang.
Balik ke kampus, gue tunggu. Iya ya Kak, ya Kak. Yaudah, yaudah aku ke sana ya. Oke, hati-hati. Ma, Mas, kayaknya aku harus balik ke kampus deh. Soalnya dosen-dosen di sana lagi ngomongin aku.
Karena aku meninggalkan kelas.
Karena kan aku juga baru masuk kerja lagi, aku juga nggak mau dapat omongan yang buruk.
Padahal mama tadinya mau ngajak kita semua lunch.
Ya aku juga mau, Ma, tapi aku rasa next time.
Sayang, mama harus pergi kerja lagi ya.
Jangan-jangan yang kemarin telepon Andin pas gue sama Andin kekunci di rooftop Pandora Cafe.
Saya antar ya.
Gak usah mas, aku bisa sendiri kok.
Udah saya aja yang nganter, biar kamu lebih cepat sampai kampusnya.
Mau naik apa? Naik mobil?
Mobil kamu kan lagi rusak bannya.
Pakai motor yang tadi lah.
Sekalian saya kembaliin motornya.
Tadi mobil aku bannya sobek. Terus di jalan aku punya motor sama orang.
Saya antar ya.
Makasih ya, Ma. Mama udah bantuin aku masak. Aku sayang Mama.
Mama kerja dulu ya sayang, nanti kita ketemu lagi.
Eh, Papa berangkat dulu ya.
Ma, Mama tadi kenapa sih?
Ada apa sih sebenarnya?
Nino datang ke rumah, Sa.
Dan dia bilang.
Dia akan terus menyelidiki.
Siapa pembunuhnya Roy.
Mama.
Kaget sekali.
Mama teleponin kamu terus-terusan.
Pantes kemarin Nino nanya.
Gue.
Soal kejadian saat Roy terbunuh.

Berarti dia mulai curiga kalau Mbak Andin gak bersalah.

Dia mau mencari siapa pelaku sebenarnya.

Aku takut banget, Ma.
Gimana?
Gimana kalau sampai Nino tahu semuanya?
Apa yang harus aku lakuin, Ma?

Kamu harus tenang, Elsa.
Kalau kamu panik seperti ini, Nino lihat, dia bisa curiga sama kamu.
Mama benar juga.
Semua ini udah kayak bom waktu.
Bisa sewaktu-waktu meledak.
Lalu semua orang akan tahu bahwa gue lah pelaku sebenarnya.
Kiki kudu nyoba cincin ini deh.
Kiki nggak enak kalau pakai cincin bukan punya milik Kiki.
Sekali lagi. Bisa, Ki.
Gak bisa juga.
Apa nanti Kiki ke toko perhiasan kali ya habis ketemu sama Tante Mayang?
Pastikan di mall ini ada toko perhiasan buat nolongin Kiki nyopot ini cincin.
Ide cemerlang tuh.
Kiki ke Tante Mayang dulu deh.
Ini kan kafe tempat Kiki arisan dulu.
Kok diem di situ?
Bentar ya, Ma.
Siang juga Randy.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya mau minta tolong kamu jemput saya dan Reina ya di sekolahnya Reina, oke?
Baik, Bu. Sekarang juga saya ke sana, Bu.
Bu Rosa, mamanya Pak Al minta aku yang jemput.
Aduh Ren, tunggu dulu dong.
Nanti kalau teman mama sudah datang, kamu gak apa-apa pergi sebentar temuin teman mama dulu.
Hah, Mbak Kim.
Mama, temen mama yang mama maksud itu Kimberly ya?
Jadi mama ke sini mau ketemu Kimberly?
Ya memang Mama sengaja mempertemukan kamu sama Mbak Kim di sini.
Duduk sini ayo.
Dudu cantik sekali.
Tempo hari tante itu kasih cincin ke Randy.
Tante bilang buat perempuan pilihannya gitu.
Randy tuh suka nunda-nunda.
Mas Randy mau lamar sopo toh?
Kayaknya bener itu cincinnya mama.
Kok cincinnya bisa ada di Kiki ya?
Katanya cincin itu ada di dalam mobil.
Ternyata kamu sudah kasih Mbak Kim.
Tapi mama seneng kok.
Ternyata kamu itu gercep juga yo.
Akhirnya kamu melamar Mbak Kim.
Walah, jadi cincin ini tuh punyanya Tante Mayang.
Dikasih ke Mas Randy buat ngelamar cewek.
Baru mudeng Kiki.
Mah, yaudah kalau gitu aku pergi ya.
Aku ajak Kimberly aja ya.
Kok gitu sih?
Mas mau ke mana lagi?
Ya udah, ya udah. Kalian mau pergi berduaan yo.
Gak apa-apa kok, Mama seneng.
Ya, sambil memikirkan nanti masa depannya gimana kan.
Ma, aku pamit ya. Assalamualaikum.
Terima kasih, Mbak Kim.
Bukan Kiki yang ngambil, Mas.
Cincinnya ada di kamu dan kamu pakai.
Jadi gini ceritanya, Mas.
Kiki kan ke dapur.
Terus Kiki nemuin cincinnya di dapur.
Eh, pas Kiki buka.
Oh, cincinnya cantik banget, Mas.
Terus Kiki pengen cobain.
Cincinnya malah nggak bisa lepas sampai sekarang.
Malah tadinya Kiki itu mau ke toko perhiasan.
Siapa tahu kalau di toko perhiasan kan bisa bantu Kiki buat ngelepas cincin ini.
Tapi kalau misalnya Mas Randy mengizinkan cincin ini nggak lepas dari tangan Kiki, ya udah Kiki pakai aja.
Enggak.
Saya coba lepas ya.
Ya udah cobain aja Mas Randy ngelepas.
Susah kan, Mas?
Kan ini tadi spontan gitu tangannya kan ketarik.
Karena Mas Randy kan mau ngambil cincinnya.
Kita bukan muhrim.
Bukan muhrim tapi.
Nyentuh tangannya Kiki.
Gitu pegang-pegang, Mas.
Ini saya cuma mau mencoba lepasin cincin aja.
Ya udah yuk buka lagi.
Dua, tarik lagi yang.
Yang kuat, Mas.
Satu, dua, tiga.
Susah juga ya lepasnya.
Ya kan tadi Kiki udah bilang kok.
Susah ngelepasin cincinnya.
Tapi kita harus lepasin cincinnya, Ki.
Saya nggak mau kalau sampai.
Di mall ini kan pasti ada toko perhiasan.
Kita ke sana dulu aja.
udah dosen nafas
ingkaran aa j scheduling
Mau membuka hati lagi ke saya.
Saya harap kamu bisa terima saya.
Kembali, Ndin. Mas, Mas, kok kamu nggak belok sih, Mas? Kampusnya kelewatan. Masa sih? Iya, Mas, kamu kelewatan. Ya.
Lagian kamu nggak negur saya tadi. Ya kan aku pikir kamu tahu, Mas, kampus aku di mana. Ya udah, tinggal putar balik nanti ya.
Dari jauh kan muternya.
Padahal tadi Kak Rafa udah bilang dosen-dosen lain pada ngomongin soal aku.
Jadi gak enak banget nih.
Maaf ya, Nin. Karena bisa berdua dengan kamu seperti ini, saya jadi lupa belok.
Saya nggak pernah sangka.
Perasaan saya bisa sedalam ini sama kamu.
Aku langsung pulang aja ya, Mah.
Soalnya badanku capek banget habis pemotretan tadi.
Mau bareng aku?
Mama bisa sendiri, kamu pulang duluan aja.
Ingat pesan mama ya.
Jangan tunjukin kepanikan kamu sama Nino.
Hah?
Masih bisa aku andelin kan?
Masih akan ada buat aku kan?
Bahkan di kondisi terburuk aku.
Ya kan, Ma?
Karena lebih baik aku nggak hidup di dunia ini, mah.
Apalagi kalau semua orang tahu.
Ternyata aku pelaku dari kejadian itu, Ma.
Mama akan terus ada di samping kamu.
ya udah kalau gitu
Itu.
Aku mau jual anting itu.
Sekarang ke toko perhiasan ya.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Ini saya mau jual ini.
Sebelahnya lagi mana, Bu?
Ya itu dia.
Saya lupa simpen di mana yang sebelah.
Karena percuma kan.
Kalau cuma satu.
Tapi kalau cuma sebelah.
Harganya jadi murah loh, Bu.

Suratnya ada nggak, Bu?
Kalau kayak gini jadi tambah murah harganya, Bu.

Udah gak apa-apa, Ci.
Sebentar ya, saya tanya bos saya dulu.

Kita coba lepas cincinnya di sini ya.
Dan setelah ini kamu ikut saya aja.
Jemput Bu Rosa di sekolahannya Rena.
Sampai jumpa lagi.